Lengket. Iya, Lon. Abangnya pasti nggak mau terima. Uang aku dong. Bagus. Nih.
Bintang, kita jajan dulu yuk. Ayo. Jajan apa ya kita? Oh, es krim yuk. Ayo. Ayo.
Bu, nambah ya. Oh iya.
Ini Bang, biasa kan tehnya kagak manis-manis. Biasa, teh tawar anget. Iya.
Wulan, jalannya nunduk aja sih. Sini mampir, Neng, mampir.
Sini. Wulan cerita dong sama Bu Entin, ada apa sih? Kok kayaknya sedih banget. Ayo cerita.
Kata temen Wulan,
Wulan jelek. Emang nggak laku ya? Ih, kata siapa sih, Neng? Pasti aja laku. Buntin aja nih butuh uang.
Kayak begini, uang kecil buat kembalian. Uangnya tuker aja sama Bu Entin deh. Ya tapi lain kali nih.
Jangan diselotopin kayak begini, mendingan ditaruh di kaleng biar rapi. Ini kayak.
Nih, buat ditaruh di kaleng rapi kan? Nih.
Uangnya simpen sama Wulan, ya.
Wulan kayaknya belum makan nih.
Mau minta tolong jahitin baju koko buat Lebaran.
Wulan, ini nasinya yang satu buat Wulan.
Iye, nih bayar juga.
Wulan gak mau diejek kayak tadi lagi.
Katanya uang Wulan lengket.
Tapi Bu Entin aja mau tuh.
Sekali-kali dapat duitnya yang bagus-bagus dong, Bang.
Ya, namanya juga ngebadut, Lan.
Biasanya nih ya, orang-orang tuh ngasih uangnya yang lecek.
Jarang tau ada orang yang mau ngasih uang bagus.
Makanya aku lagi rapihin ini duitnya.
Kenapa sih nggak kerja jahit aja?
Kan, tempat kerja abang udah tutup, Lan.
Seandainya kalau ibu sama bapak masih ada.
Pasti Wulan sering dikasih duit yang bagus-bagus.
Jadi dong, bentar ya Lan. Nih, lagi.
Iya, pas ya Bang. Makasih Bang. Tuh udah. Kebeneran banget Lan. Bu Entin lagi butuh uang itu. Oh iya, iya.
Ini mah namanya uang logam. Tapi nggak apa-apa deh. Emang bener-bener lagi butuh nih Buntin. Ya. Iya. Udah segini doang.
Gimana, gimana? Mana? Nah, yang ini ada 20.000. Terus kalau yang ini, bentar ya. Iya. Oh, yang ini juga 20.
Ribu. Ya, terus? Ini 10.000. Terus? Sisanya ada di sini ya, Bu. Oh gitu. Ya deh. Buntin. Tapi Wulan maunya ditukar sama yang ini.
Nih, yang kayak gini nih, warna merah. Kecil-kecil tahu banget duit. Iya, Bal, bener. Ini pasti yang ngajarin.
Si Tania nih. Iya, warna favorit gitu dong. Iya. Nih, duitnya nih, pegang tuh. Bagus banget kan?
Iya dong. Ya udah, makasih ya, Lan. Iya. Makasih ya, Buntin. Ya.
Kok bisa sih Ibu biayain kuliah Iqbal? Ibu cari duit sendirian.
Bal, orang tua entu kalau buat.
Pendidikan anak, dia itu rela kepala dijadiin kaki, kaki dijadiin kepala, biar anaknya itu.
Jadi orang, bukan cuma jadi pinter, tapi juga jadi bener. Tapi Iqbal takut, Bu. Setelah lulus.
Kuliah nanti, Iqbal susah dapat kerja. Tenang, Bang. Tuh, warungnya Bu Entin lagi buka lowongan.
Ibu mah, aku tuh lagi serius. Juga serius kok.
Bal, kalau kita usahanya sungguh-sungguh, insya Allah pasti aja ada jalannya. Ya?
Ya udah terusin tuh. Semangat. Iya.
Ada lagi nggak, Bu, yang mau dibantu? Kagak ada, udah rapi. Itu tuh kali di belakang tuh masih ada.